Ini kita lihat tadi bagaimana testimoni dari masyarakat terkait dengan PT Pos Indonesia.
Tapi ternyata masih ada yang setia dengan PT Pos.
Tapi juga sudah ada yang tidak menggunakan Pos Indonesia lagi.
Ini terjadi tren pergeseran bisnis dari surat menyurat.
Hingga sekarang menjadi pengiriman paket dan juga logistik juga merambah ke sektor properti.
Bagaimana bisa dijelaskan awal mula dari transformasi PT Pos Indonesia ini sendiri?
Industri pos itu hadir di 192 negara di dunia ini.
Dan hanya dua negara yang betul-betul sangat berhasil dalam melakukan proses transformasinya.
Yang satu Jerman dengan Deutsche Post-nya, yang kedua adalah Jepang.
Yang lain mengikuti dua model ini.
Jerman melakukan perbaikan, jadi mereka ketika melihat teknologi mulai mendisrupt industri pos.
Maka tahun 2000 itu mereka betul-betul berbenah.
Dan tahun 2002 mereka atas bantuan Deutsche Bank.
mereka mencari sisi dhl
Maka yang dibesarkan adalah industri logistik yang berada di bawah Deutsche Post.
Nah, inilah yang menjadi model transformasinya Jerman.
Model transformasi yang Jepang, Jepang itu kedekatan pos dengan masyarakat sangat tinggi.
Mereka punya outlet dengan jumlah penduduk yang hanya seratusan juta, itu
empat ribu lima ratus outlet yang ada di jepang
Saat ini PT Pos Indonesia memiliki outlet atau?
Oke, 4.700. Dengan bentangan yang lebih lebar.
Seperti kita tidak perlu mempertanyakan bagaimana kesetiaan atau loyalitas dari konsumen PT Pos Indonesia sejak dari dulu begitu.
Tapi apa yang kemudian menyebabkan PT Pos Indonesia ini sulit untuk kembali merangkul para konsumen PT Pos Indonesia yang sudah menjadi pelanggan setia sejak dari dulu begitu?
Disruptions ke model-model digital, maka yang selalu ditawarkan disruptions itu adalah memperbaiki UX, user experience ini.
Baik melalui kemudahan, baik melalui cost yang lebih murah, baik melalui kecepatan yang lebih tinggi, baik melalui security yang lebih baik. Ya.
Nah, ketika kita berhadapan dengan disruptions, maka banyak hal yang harus dilewati di situ.
Teknologi itu tadi ya.
Banyak hal, termasuk di antaranya adalah budaya, culture yang kita.
Itu adalah culture yang kita bangun atas landscape industri yang sudah puluhan tahun yang lalu.
Sehingga skill set yang dimiliki juga skill set yang lama.
Bagus untuk skill set yang lama, tetapi dalam konteks disruption kita membutuhkan skill set yang baru.
Bisnis model pos itu adalah berbasis pada fixed establishment.
Sementara bisnis bisnis disruptif itu sudah tidak lagi mengandalkan investment, tidak lagi mengandalkan fixed cost. Ya, kalau kita lihat
Lihat Grab, lihat Gojek, mereka menjadi logistic company.
Tetapi mereka tidak mengandalkan fixed investment di mana pun, kecuali ya aplikasi itu sendiri.
Company yang kemudian mengandalkan orang-orang begitu ya, yang kemudian bergerak untuk
Di situ kembali pada yang saya sampaikan pertama, mereka bisa menawarkan UX yang jauh lebih baik dengan teknologi yang relatif ada dalam genggaman tangan mereka gitu ya.
Yang kedua apa? Partnership kolaboratif itu dibangun.
Itu yang kemudian hal hal seperti itu apakah tidak ada kemungkinan untuk diserap disruptif dari.
Tidak ada jalan lain, harus ke situ memang arahnya. Untuk menyaksikan video.